Anggota tim advokasi Badan Pemenangan Nasional sekaligus politikus Partai Amanat Nasional Eggi Sudjana.
Memenuhi panggilan penyidik di Treskrimsus Polda Metro Jaya Jumat ini.
Eggi diperiksa sebagai terlapor atas kasus dugaan makar serta pelanggaran Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Setelah dilaporkan oleh politikus PDIP Dewi Ambarwati Tanjung ke Polda Metro Jaya beberapa waktu lalu.
Eggi Sudjana memenuhi panggilan penyidik Reskrimsus Polda Metro Jaya.
Jumat siang, Egy beserta kuasa hukumnya Pitra Romadoni datang untuk diperiksa sebagai saksi terlapor.
Atas dugaan kasus makar serta pelanggaran Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Dalam pidatonya ia menyebut soal people power yang dianggap berpotensi memecah belah bangsa.
Saat dimintai konfirmasi perihal pemeriksaannya, Egy mengaku siap menjalani pemeriksaan.
Dan menyatakan tidak bersalah serta tidak melanggar undang-undang.
Tidak ada kaitannya dengan melawan pemerintahan yang sah, nggak ada.
People power yang saya ucapkan adalah konsekuensi logis dari situasi yang disebut pemilu curang.
Jadi kecurangan ini sudah kita upayakan dengan secara prosedur.
Datang ke Bawaslu, saya ke Malaysia juga, saya coba temui duta besar.
Tapi tidak ada responsif yang berharap untuk bisa diselesaikan.
Dan itu konsekuensi logis saya harus bicara karena sudah diupayakan dengan penyelesaian secara prosedur hukum yang ada.
Maka tidak ada satu output signifikan, kecurangan terus berlangsung sampai hari ini.
Maka jawabannya adalah.
Itu yang harus dipahami dan nggak ada undang-undang yang saya langgar.
Undang-undang mana yang saya langgar? Tidak ada.